ini saya ini biasa yang cusin aja ya
Hantu. Mana? Ini. Ini saya. Ini, Bos. Iya, ini biar saya yang cuciin aja ya. Mau sekalian dicuciin. Hei, hei. Apaan lu? Hah? Preman, preman. Preman dari mana lu? Nanya, nanya, nanya, nanya.
Berani jangan sama cewek, berani sama gue, berani sama gue. Hah? Berani lo? Nggak tahu yang megang pangkalan siapa? Oh, Bang. Bapak gue.
Pergi nggak? Pergi nggak? Sekarang, Bang. Ntar tahun depan. Sekarang pergi nggak?
Apa lo? Enak aja. Kang yang ganteng, makasih udah dibantuin. Oh, sama-sama. Cuma nggak ganteng, sama biasa-biasa. Jujur ya. Dari kampung? Iya, mau ngelamar kerjaan dari
Tadi udah ngeliling, ada kerjaan.
Udah, jangan nangis, jangan nangis. Ya, gampang. Ya, bisa apa aja kerjanya? Aku mah bisa apa aja lah, mau kerjaan yang penting ada duitnya terus halal. Oh iya, kalau saya lihat dari logatnya, dari Ambon ya? Sunda. Oh, dari Sunda.
Ya udah kalau begitu Neng ikut aja ya. Naik apa ke sananya? Ya naik mobil saya tuh lihat. ya? Oh Itu. Ya udah tuh, ayo. Yuk. Akang, kan mobilnya di situ.
Ini kalau pelupa nih.
Kalau rumah kalau nggak ada pembantu gini nih, susah.
Mulai saat ini.
Waduh, heran sama bos.
Gimana nggak heran? Habis pembantu kabur mulu sih.
Digodain terus sama bos.
Eh, barangan. Pokoknya kamu cari pembantu yang cantik, yang montok, yang bahenol. Jangan males, oke?
Eh.
Gua udah nyampe sekarang nih.
Gue ada misi dulu, lu jangan ke mana-mana.
Ini mesinnya nggak gua matiin ya.
Bandel sih lo.
Gue belum masuk.
Udah mau jalan lagi.
Lu ke mana-mana, ntar besok nggak gua beliin gula linjot.
Nah, kebetulan nih.
Tadi ada SMS ke gue.
Ada apa sih?
Lupa saya.
Iya, saya tuh disuruh nyari pembantu.
Nah, kira-kira kamu ada nggak pembantu?
Gampang kalau masalah itu mah, asal sesuai dengan komisi dan persekotnya.
Gue bisa cariin masalah itu.
Itu gajinya 2 juta sebulan.
Nah, untuk perskot, kamu potong saja dari komisi pembantu itu.
Ya, untuk uang jalan nih, saya kasih.
Udah ada kan?
Sekarang tinggal cari pembantu.
Ya, terima kasih.
Ini sepertinya ada yang aneh nih.
Kan yang disuruh nyari pembantu itu siapa?
Sekarang gua tanya sama lo.
Yang disuruh nyari pembantu siapa?
Terus yang ngeloyor ke situ siapa?
Berarti yang dongo siapa?
Ya kalau saya nggak dongo, nggak mungkin saya jadi penjaga rumah di sini.
Berarti ini sekarang biar jelas nih.
Berarti yang harus mencari pembantu adalah
Berarti saya yang harus mencari.
Sekarang permasalahannya tinggal masalah persekot.
Persekot saja, 2 juta sebulan.
Nanti untuk uang jalannya ini 1.000.
Jadi udah ya.
Sekarang saya tinggal nyari pembantu.
Hebat kamu, Tom, benar.
pintas dulu dong
Ini seperti ada yang aneh nih.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Saya kelebihan ngasih duit sama kamu.
Saya ngasih duit dua kali sama kamu.
Eh, sekarang gua tanya sama lu.
Lu tadi nyuruh gua nyari pembantu berapa kali?
Berarti itu tandanya kamu ngasih duit berapa kali?
Ya udah, berarti lu sekali, dua kali dari mana?
Sekarang saya mau pergi mencari seorang pembantu.
Berarti tandanya sekarang uang bensin.
Kurang bensin gimana sih kamu teh?
Kalau taksi nggak ada bensinnya, bisa jalan nggak?
Terus pembantu bisa dapat nggak?
Berarti harus ada uang.
Kok mobilnya bisa jalan sendiri, oi?
Oh, biasa itu.
Ya dia ngambek.
Gua nggak bisa cari pembantu kalau begini.
Wah, jangan dong.
Kan kamu bisa jalan kaki atuh.
Kalau mobil itu ada yang namanya uang ben.
Kalau jalan kaki berarti ada uang.
Uang kaki? Uang jalan.
Mana uang jalannya?
Ya nggak bisa begitu kan, itu udah tadi gocap.
Ya udah terserah lo.
Ntar kalau gua ketabrak, yang tanggung jawab siapa?
Ya yang nabrak atuh.
Kalau gua ketabrak, des, terus orang nanya,
Nih gara-gara si Oni suruh cari pembantu.
Lu ntar dihukum.
saya nggak mau dihukum
Ya udah cepet. Ini.
Makanya kalau mau pinter, belajar sama Muksin Alatas.
Nek sinyal atas aduh.
Aku penjaga rumah, suruh cuci mobil, cuci hilang.
Udah itu ngomel lagi.
Mana suka aku cuci mobil, no.
Kamar sini aku gaji tau nggak?
Abis cuci mobil jangan sedih.
Masih ada cucian kotor aku tuh banyak.
Enak aja, ngeluh aja bisanya.
Non, aku ini kan suruh bapak.
Non itu suruh jagain rumah.
Sama jagain Non.
Bukannya cuci mobil, Non.
Ya makanya cepetan cari pembantu.
Biar nggak kerja-kerja begini lagi.
Iya, siap, siap, Non.
Aku banyak agensi pembantu.
Mau ke mana nggak sampai-sampai dari tadi.
Udah deket.
Ah, mantep banget ini.
Mantap banget apaan?
Ini bawa macan dari mana kau?
Macan itu manis dan cantik.
Ya, terus urusannya sama lu apa?
Dari mana kau dapat ini?
Ini pembantu ini.
Mau dibawa buat si Junet.
Buricak buridong ngaburakok.
Ini istri buat saya.
Istri dari mana?
Ini buat si Junet pembantu.
Yang cantik itu pantasnya pembantu di rumah.
Pertama melihat itu aku.
Udah, saya yang pesan duluan.
Udah, diem, diem.
Belum muhrim tahu.
Udah, sekarang biar adil.
Nah, itu dia.
Oke, Ini lebih adil atuh.
Betul ini.
Jol padalang mah.
Loh, nggak bisa begitu kan.
Kita yang pesennya tadi.
Yang taruhan aku sama dia.
Berarti lu mau taruhan?
Ya udah suit berdua.
Oh, itu bagus, sok der sia.
Siapa takut kamu PSMS, saya Persib lah.
Dulunya mah ini rumah kecil.
Fu, fu, fu.
Sekarang kamu anggap aja ini rumah kamu sendiri.
Ya. Buat saya di rumahnya.
Bukan buat kamu.
Maksudnya mau ngapain aja bebas.

ya udah kita berdua
ya udah kita berdua
Apaan sih lu?
ya udah kita berdua
apaan sih lu
Iya.
Lu malah berantem sama si Ogi lagi.
Nih, udah ada.
Nih.
kamu itu lah
Bos.
Bos.
Bos, kamu
oh bosnya kicap itu
Teh. Iya. Ikutan terus.
Oney! Oh, Oney!
Saya.
Tuh, kaos kaki siapa tuh? Ada sepatu gua.
Lagian lihat-lihat kalau lempar-lempar kena muka nih.
Lu ngapain kemari? Ini kan
ini kan rumah gua
Ngapain kemari?
Kok dia nggak tahu sih?
Kan saya bawa pembantu.
oh mau sekarang ini cuciin
Ini biar saya yang cuciin aja.